Atap Masjid Al Ikhlas di Jalan Joglo Raya, Komplek Pemadam Kebakaran Kelurahan Joglo,
Kecamatan Kembangan roboh akibat hujan deras dan angin kencang yang melanda wilayah Jakarta Barat Kamis sore.
Saat kejadian, banyak anak-anak tengah bermain.
Beruntung tak ada korban jiwa maupun terluka.
Menurut pengurus masjid, atap berbahan bajaringan ini sudah pernah diperbaiki beberapa waktu lalu.
Anak-anak biasa di sini main hujan-hujanan, cuman alhamdulillah tidak ada korban.
Hujan disertai angin juga memporak-porandakan atap rumah warga di RW 2, Kelurahan Cilangkap, Jakarta Timur, Kamis sore.
Tim Rescue Damkar Jakarta Timur diturunkan ke lokasi membantu evakuasi.
Atap rumah yang terlepas membuat perabotan rumah basah kehujanan.
Selain atap rumah yang terbawa angin kencang,
Di Cibubur, Jakarta Timur.
Sebuah pohon tumbang menimpa kanopi dan pagar.
Tak ada korban jiwa dalam peristiwa ini.
Di RW 2, setidaknya dua rumah warga rusak akibat angin kencang disertai hujan.
Ada angin kencang juga, ada petir.
Tiba-tiba seluruh atap rumah Pak Ahmad Hairudin itu terbang semuanya.
Tapi tersangkut di ujung dinding lantai dua rumahnya.
Alhamdulillah kita minta bantuan petugas.
Kembangan, Jakarta Barat, Kamis petang. Ketinggian air membuat

Pasca hujan deras sejak Kamis siang dan.
Drainase.
Arus lalu lintas pun sempat mengalami kemacetan hingga 5 km.
Menghadapi musim penghujan dengan cuaca ekstrim yang terjadi belakangan.
Warga diminta waspada dan melakukan persiapan ketika akan beraktivitas di luar rumah.
Tim Liputan CNN Indonesia.